Kita awali berita hari ini dari peristiwa kecelakaan.
Dua kecelakaan ini terjadi di dua wilayah di Jawa Timur.
Di Situbondo, seorang sopir terjepit usai truk yang dikendarainya menabrak truk lain di depannya.
Sementara di Jombang, akibat berkendara ugal-ugalan, sebuah bus terguling setelah menabrak truk bermuatan tetes tebu di jalur transnasional Mojoagung. Beginilah suasana dramatis penyelamatan Muhammad Nafik, sopir truk yang terjepit setelah truk yang dikendarainya mengalami kecelakaan.
Truk yang dikendarai korban mengalami remblong dan menabrak truk di depannya. Korban berhasil dievakuasi setelah 1 jam dilakukan pemotongan besi kabin. Korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Abdurrahim Situbondo karena mengalami luka di bagian kepala serta patah tulang di kaki kanannya.
Kecelakaan serupa juga terjadi di jalur transnasional Mojo Agung Jombang.
Akibat berkendara secara ugal-ugalan, bus Sugeng Rahayu yang dikemudikan Muanas terguling hingga menutup.

Setelah sebelumnya menabrak truk tangki bermuatan tetes tebu di depannya.
Muatannya pun tumpah ke jalan dan mengakibatkan sejumlah pengendara motor terjatuh saat melintasi jalanan licin akibat cairan tetes tebu.
Tadi kan mobil tangki itu di depan, mobil bus itu di belakang.
Jadi mobil bus itu kecepatan tinggi.
Itu mepet nak nyalip itu.
Jadi ya kecelakaan, rubuhlah langsung tiba-tiba.
Besarnya kendaraan yang melintang di badan.
Jalan membuat proses evakuasi berjalan lambat.
Meski tak menimbulkan korban jiwa, kecelakaan ini mengakibatkan kemacetan hingga 2 km karena ruas jalan tertutup bus yang terguling.